Game tutu, game bak api. Tutu bak api. To jui, ka dia motor. Betul, betul. Ka pakai kam ni, ayo. Mat pon kam belum ni. Mana motor biaya? Pasang box trap di tiga tempat, sebetulnya masang perangkap untuk penyelamatan harimau ini sendiri.
Karena kita lihat harimaunya sudah bisa berinteraksi begitu, bukan begitu dekat.
Maksudnya sepertinya ada sesuatu di harimau tersebut, sehingga kita mengambil langkah-langkah untuk melakukan penyelamatan terhadap harimau ini.
Dengan harapan supaya tidak terjadi hal-hal yang tidak diinginkan terhadap masyarakat itu sendiri maupun terhadap satwa.